Pikir dengan Opi marah sama gue
lo tuh yang dua rokaat
Gue semakin semangat untuk dapetin si Opi.
Kita ke kelas bareng yuk.
Lu bukannya ngebantu pengurus musola bersihin musola.
Orangnya juga belum dateng.
Nanti aja ya enggak?
Yuk kita ke kelas dulu yuk.
Gue lagi lihat.
Gue suruh dia datangnya nanti aja.
Suruh jalan-jalan dulu.
Cepet banget datangnya.
Ya udah, Glenn.
Gue ke kelas duluan ya.
Bersihin yang bersih.
Sepatunya nggak ada ya?
Apa dong?
Mau nyari sepatu?
Kok bisa ada di kamu?
Terus ini tadi udah aku bersihin.
Tapi kayaknya terlalu berlebihan deh.
Lain kali nggak usah kayak gini ngerepotin.
Ya, nggak masalah.
Buat Opi apa sih yang enggak?
Kurang ajar ya.
Kalah cepet gue sama si tukang cukur.
Kayak gini caranya gimana gue?
Kapan gue deketin si Opi dong?
Nanti mau buka puasa bareng aku nggak?
Buka puasa bareng.
Aku bukannya nggak mau, Ki, tapi.
Tapi aku nggak enak sama Laura.
Kamu itu kan statusnya masih jadi pacarnya Laura.
Aku nggak mau hianatin dia.
Enggak.
Aku udah mutusin Laura kemarin.
Jadi aku nggak ada hubungan apa-apa sama dia sekarang.
Jadi kamu tenang aja, oke?
Kamu putusin Laura?
Karena kamu tahu Laura itu orang miskin.
Gak punya perasaan banget sih kamu, Ki.
Dengerin aku dulu.
Aku ngerti sekarang.
Dan aku tahu.
Ternyata kamu itu jadi sama Laura cuma pengen hartanya aja.
Dan sekarang kamu ngejar aku juga karena pengen dapetin harta.
Aku nggak nyangka, Ki.
Ternyata pikiran kamu tuh dangkal banget ya.
Jadi marah ya sama gue?
Jadi si Opi sebel banget sama lo, dia benci sama lo.
Berarti sekarang ini kesempatan buat gue dong, buat deketin dia.
Lu jangan seneng dulu, Tot.
Lu pikir dengan Opi marah sama gue gak bisa deket lagi sama dia gitu?
Ya nggak bisa lah.
Salah lu, salah.
Justru gue semakin semangat untuk dapetin si Opi.
Ya yakin lah.
Yaudah, kita lihat aja nanti ya.
Nah, itu dia sasaran gue.
Ra, ke kelas yuk.
Bi, lo kenapa sih?
Kok kayaknya lagi bete gitu?
Marah sama siapa?
Yang ngomong sama kalian. Gue nggak bisa. Gue mau bantuin Glenn, mau ngurusin musola. Ya nggak? Iya.
Sama.
Ngurus musola dan gue minta.
Lucky masuk dan dia bilang,
Biasalah di bulan-bulan.
Cari berkah yang banyak, ya nggak? Ya nggak?
Eh, yaudah kita pergi yuk.
Yuk, yaudah.
Glenn sama Lucky kenapa sih?
Kok mereka kayaknya jijik banget liat aku.
Udah Lara, biarin aja.
Gak usah peduli mereka.
Udah yuk ke kelas sekarang.
Lo duluan aja ya.
Gue ke toilet dulu.
Kalian tuh maunya apa sih?
Mau kita lo pergi dari sini karena lo nggak pantas sekolah di sini.
Sisi, gue tuh gak pernah cari gara-gara sama lo.
Belagu banget sih lo.
Lo bilang lo gak betah di sini.
Eh, sadar dong.
Lo itu gak pantas ada di sini.
Udah deh, Sisi.
Jadi mendingan gue balik ke kelas, oke?
Gue mau ke kelas.
Semua kedok lu udah gue buka.
Lo tuh udah ngerusak nama baik sekolah.
Lo gak pantas ada sekolah di sini.
Ini sekarang tuh bulan puasa.
Harusnya yang keluar dari sekolah itu lo.
Kalian-kalian semua tuh bukan dia.
Glenn, lo kok jadi belain dia sih?
Tapi lu nggak berhak mengintimidasi dia kayak begitu.
Kalau kalian masih ganggu dia,
Gue akan laporin kalian ke Kepsek.
Dan kalian semua akan keluar dari sekolah ini.
Ternyata Glenn masih sayang sama aku.
Sampai jumpa.